Karena itu, pada kesempatan yang terakhir ini,
Saya akan menyampaikan beberapa hal perkembangan dari pencatatan kami.
Pada kasus-kasus yang kita rawat di seluruh tanah air.
Untuk kasus konfirmasi positif,
Ada penambahan 149 orang.
sehingga sekarang menjadi satu enam ratus tujuh puluh tujuh
Kasus sembuh bertambah 22 orang.
Sehingga total menjadi 103 orang.
Sementara angka kematian dari kasus konfirmasi positif.
Untuk hari ini bertambah 21 orang.
Sehingga menjadi 157 orang.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Gambaran ini masih memberikan bukti kepada kita.
Bahwa penularan.
Di luar masih terjadi.
Kontak dekat masih diabaikan.
Dan kemudian cuci tangan masih belum dijalankan dengan baik.
Saya berharap bahwa kita semuanya harus bisa bekerja sama.
Kita harus bisa memastikan.
Bahwa kita mampu berperan secara aktif di dalam kaitan ini.
Mari kita lindungi orang-orang tua.
kita lindungi orang orang negara
kita lindungi orang orang negara
Yang rentan karena memiliki penyakit dasar sebelumnya.
Agar tidak tertular.
Karena dampaknya akan menjadi semakin berat untuk mereka.
Kita harus tetap sehat.
Sekali lagi, jaga jarak aman kita.
Dalam berkomunikasi secara sosial.
Setidak-tidaknya 2 meter.
Cuci tangan pakai sabun dengan air yang mengalir.
Hindari menyentuh wajah.
Kemudian tetap aman dan produktif di rumah.
Lakukan semua dengan disiplin.
Kita tahu bahwa Ramadan sebentar lagi kita akan hadapi.
Sudah barang tentu bahwa kita rindu untuk bisa pulang kampung halaman.
Namun yang lebih penting,
Mari kita jaga kampung halaman kita tetap sehat.
Oleh karena itu,
Sebaiknya tidak melakukan perjalanan jauh.
Sebaiknya tidak melakukan mudik.
Kita sadari bahwa virus ini berpindah.
Karena dibawa oleh manusia.
Oleh karena itu, pergerakan manusia yang tidak terkendali.
Ini akan menimbulkan permasalahan.
Lindungi diri Anda.
Lindungi keluarga Anda.
Lindungi tetangga Anda.
Lindungi bangsa Indonesia.
Ataupun pasien sembuh sebanyak 22 orang menjadi 103 orang dan yang meninggal dunia bertambah 21 orang menjadi 157. Ia juga menyampaikan dan mengapresiasi pemerintah mengenai langkah dari penerapan pembatasan sosial berskala besar dan ia juga berharap.